Kamu sudah yakin hidup kamu seperti apa di masa depan?
Yakin jadi orang yang mampu bayar pembantu.
Kalau suami kamu nanti lebih susah dari bapak, gimana?
Kalau suami kamu nanti lebih bodoh dari bapak? Gimana?
Nah, terus kalau kamu sendiri juga nggak bisa apa-apa, gimana?
Hilang di pasar.

Kamu satu paket sama Firman Sahpitra ke pasar sekarang.
Kita ke pasar.
Gak mau ah.
Takut nanti Kang Mus ke sini.
Kita nggak ada.
Kita ke pasar disuruh Kang Mus.
Kan barusan saya udah ngomong.
Mau ke pasar.
Suruh Kang Mus.
Baru hari ini kejadiannya.
Tadi ada orang-orang yang mencurigakan.
Saya cuma merhatiin pembeli.
Mesinnya juga belum dihidupkan.
Mau ngamen, Mas Bro?
Katanya mau ngamen.
Kok malah duduk, Mas Bro?
Istirahat dulu, Kang Bro.
belum pengen uin kok
Ada.

Kecil.
hmm banyak ah
Tapi hati-hati, itu bos besar.
Tahu dari mana?
Dia yang suka nyuruh semua.
Itu anak buah Kang Mus.
Sepertinya lagi ada masalah ya.
Iya, tadi ada yang kecopetan.
Lagi diurus Kang Mus.
Sebetulnya Kang Mus itu siapa?
Ada yang kecopetan.
Kok dia yang ngurus?
Kang Mus itu yang tanggung jawab sama keamanan di sini.
Oh, Kang Mus itu komandan security.
Kok nggak pernah pakai seragam?
Anak buahnya juga nggak pakai seragam.
kok pakai seragam
Sudah 2 hari keamanan di sini nggak ada yang jaga.
Tadi sudah ada copet yang beraksi.
Sudah ada tiga korban yang ketahuan.
Jangan terlalu mencolok.
Jangan bikin orang takut.
Seperti yang sudah saya duga.
Tidak meleset dari apa yang saya perkirakan.
Hari ini, ibu-ibu yang ke pasar.
Membawa banyak uang.
Hanya dari tiga dompet.
Kita sudah mendapatkan penghasilan.
Setara dengan hasil operasi kita selama 3 hari.
Di hari biasa.
Berarti kita bisa dapat bonus dong.
Bukan cuma bonus.
Dalam rangka menyambut Lebaran.
Kalian juga akan mendapatkan diskon.
Saya sama Enang jadinya rugi dong.
Inilah rahasia dalam bisnis dan perdagangan.
Di mana ada bonus dan diskon.
Sesungguhnya terdapat kerugian.
Mending gak usah ada bonus sama diskon.
Baiklah kalau begitu.
Jaga jangan sampai.

Nggak usah, kamu jaga parkiran aja.
Kalau sampai kejadian, kamu saya bawa ke kantor polisi.
Saya anggap kamu malingnya atau kamu sekongkol sama malingnya.
Dik dik belum ada kabar.
Kata Kang Mus kan ke Cimahi.
Jangan-jangan Dik Dik sebetulnya udah punya istri.
Dia ke Cimahi pulang ke istrinya. Kan mau Lebaran.
Kang, biar sama saya aja.

firma orang gendut
Bantuin Kang Bakti.
Jemput Kang Sudirman ke travel.
Gak minta diantar Amin?
pakus penate itu udah diberi state
Kangen.

Dipeluk, tapi.

Ya.
Dia mah kan gitu orangnya.
Sering cuci muka.
Biar puasanya kuat sampai maghrib.
Boim nggak ada.
Mungkin Dewi marah.
Saya udah nggak di sini lagi.
Full kerja di tempat sablon.
Itu kan tempat yang kamu mau.
Dulu kamu semangat.
Kenapa sekarang sedih?
Mungkin karena Dewi kesal sama kamu.
Dia pengen buka puasa bersama bareng kita.
Tapi kamu malah buka bersama bareng Diza.
Kamu di mana?
Mau ngajak kamu buka puasa bersama.
Memangnya hari ini kamu gak ada acara buka puasa bersama bareng Diza?
Kalau nggak ada janjian sama Diza,
Terus kamu ngajak aku?
Kamu masih kesel sama yang kemarin?
Waktu kamu ngajak aku buka puasa bersama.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
Gak mau ikut lagi jualan baju muslim.
Kamu kenapa sih?
Ayo sama saya.
kamu begin sama diza
kamu seneng kayak apa

kamu jauh lebihvenidos rewarding telanjuanorton

Permisi.
Sudah mulai rame.
Rame, tapi nggak seperti dulu dulu.
Sekarang mah udah banyak yang makmur.
Pulang kampungnya pakai mobil pribadi atau motor.
Ada juga kelihatannya pakai mobil pribadi, padahal sewa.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
Tapi dari tadi belum balik-balik.
Barusan juga Kang Gobang nyari-nyari.
Ah, ledang, ledang, ledang, ledang, ledang, ledang.
Kamu kan waktu itu udah mantep mau belajar sablon.
Terus ke depannya.
Kamu mau punya usaha sablon sendiri.
Terus kenapa sekarang nangis?
Nggak nangis, cuma sedih.
Tadi ada air matanya.
Kenapa kumpul di sini?
Bohim lagi sedih.
Nggak nangis, Kang. Cuma sedih.
Kenapa kamu sedih?
Habis Lebaran, saya harus sudah full kerja di tempat sablon.
Kamu jangan sedih.
Justru harusnya gembira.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
Terus saya, Gobang, Cecep, sama yang lain.
Sekarang kamu harus pergi dari sini.
Anggap aja pergi dari kampung halaman buat merantau.
Buat masa depan yang lebih baik.
Saya di sini, Gobang, Cecep, sama yang lain.
Masih keluarga kamu.
Nggak sesuai sama penampilan kamu.
Kamu juga kerja.
Pas kamu wudhu, waktu kumur-kumur, airnya jangan diminum.
Ya enggak atuh, Kang.
Saya sudah diusir sama Kang Mus.
Nggak boleh balik ke pasar.
Mungkin saya ada kesalahan.
Dia cuma bilang biar saya fokus di tinju aja.
Tapi masalahnya saya jadi nggak punya penghasilan.
Saya juga udah gak ikut Kang Jamal.
Bukan karena pengen pindah ke pasar.
Tapi saya memang harus cari kerjaan lain.
Kamu mau kerja apa?
Saya juga belum tahu.
Kalau saya udah punya usaha, tapi jalannya belum sesuai harapan.
2 hari lagi Lebaran.
Di saat orang-orang bergembira.
Di rumah saya ada kue seroja.
Ke rumah saya ya.
Tapi mungkin di hari kedua.
Biar nggak kejebak kemacetan arus mudik.
Pulang kampungnya ke rumah mertua apa ke rumah orang tua?
Di rumah mertua kalau Lebaran biasanya ada kue apa?
Dikirim dari menantu.
Nggak ada yang buatan sendiri?
Kalau kue-kue kalengnya sudah habis.
Nanti isinya diganti sama opak.
Bawa ke sini.
Oleh-oleh buat saya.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
Keburu bapak pulang kampung.
Kita nggak bisa terus-terusan begini.
Anggap aja Lebaran besok.
Kita kembali ke titik nol.
Kita start lagi.
Mungkin Lebaran ini.
Kesempatan buat kita merenung.
Kang Mus yang punya niat pensiun.
Tapi malah kita yang duluan.
Kita lebih dulu punya kesempatan.
Jalan.
lebih dulu punya kesempatan
Buat punya kerjaan yang lebih baik.
Katanya udah nggak di pasar.
Maksudnya ya udah gak di pasar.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
Mau apa dia kalau keluar dari pasar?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
Muslihat nggak akan tega.
Tapi dia bilangnya gitu.
Udah gak di pasar.
Gak lihat sendiri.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
Saya telepon Kang Komar.
Terus dia bilang.
Saya sekarang udah nggak di pasar.
Terus waktu saya tanya,
Lagi libur Lebaran?
Kedengeran suara manggil.
Terus HP Kang Komar langsung mati.
Kaki tangan muslihat di pasar sudah nggak ada.
Tapi masalahnya saya juga nggak ada orang.
Si Ujang, si Jupri, nggak tahu ke mana.
Si Ujang kemarin terang-terangan bilang keluar.
Otak saya buntu.
Biasanya bos banyak ide.
Bacaannya nggak disesuaikan dengan momen.
Ini kan Ramadan.
Mungkin lebih baik.
Atau buku-buku agama.
Ah, Bapak juga nggak pernah baca Quran.
Gak pernah baca buku agama.
Ini lagi digoreng.
Lagi kerja sama.
Eh, barusan kedengeran Akang lagi di depan.
Ngomongnya udah terlalu berat buat Akang.
Berat gimana maksudnya?
Belum bisa ngasih contoh.
Si Neng lagi apa di depan?
Baca komik Jepang.
Suruh ke sini.
Lagi kerjasama.
Coba kamu lihat ke Bapak.
Belajar masak buat perempuan itu bukan soal hobi.
Nanti kalau kamu sudah dewasa.
Kamu punya rumah tangga.
Siapa yang masak?
Kamu sudah yakin hidup kamu seperti apa di masa depan?
Jadi orang yang mampu bayar pembantu.
Kalau suami kamu nanti lebih susah dari bapak, gimana?
Kalau suami kamu nanti lebih bodoh dari bapak, gimana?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
Akang bisa ngurus anak buah.
Tapi nggak bisa ngurus anak sendiri.
Itu titipan Tuhan.
Buat Akang urus.
Bukan cuma dikasih makan biar hidup.
Harus dididik biar benar.
Kalau nanti Tuhan.
Minta pertanggungjawaban Akang.
Akang harus jawab.
Tadi ada Teh Kinasi baru datang dari Jakarta.
Gak enak kalau aku tadi buru-buru pergi.
Kita belum pernah buka puasa bersama.
Ya buat apa buka puasa bersama?
Ya, buat apa ya?
Satu-satunya buka puasa yang aku minati.
Buka puasa bersama keluarga.
Nanti jam 5 aku harus cepet pulang.
Aku mau buka puasa sama kakak-kakak aku.
Ponakan aku.
Ini tahun pertama aku buka puasa di rumah.
Tapi di rumah gak ada papi, gak ada mami.
Aku sama seperti kamu.
Sudah kehilangan kedua orang tua.
Tapi kita masih beruntung.
Kehilangan orang tua ketika sudah dewasa.
Sudah punya cukup pengetahuan.
Sudah cukup keberanian.
Sudah cukup waktunya untuk mandiri.
Kalau menjadi yatim piatu dikatakan sebagai tidak beruntung.
Banyak yang lebih tidak beruntung dibanding kita.
Menjadi yatim piatu ketika masih anak-anak.
Belum cukup pengetahuan.
Belum cukup keberanian.
Belum cukup waktunya untuk mandiri.
Kita pulang aja.
Tapi sekalian operasi.
Siapa tahu masih bisa dapat satu dompet.
Aku mulai kerja habis Lebaran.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
Atau bisa lebih ngatur pemasukan dan pengeluaran.
Aku pengen bisa jadi orang tua.
Asuh buat anak yatim. Kenapa?
Aku nggak punya pikiran.
Seperti kamu. Mungkin karena pikiran kamu sibuk nyusun kata-kata buat gombalin.
Aku atau perempuan-perempuan lain. Kamu tega. Tega kenapa? Nuduh aku kayak.
Gitu? Belum nuduh, baru curiga. Kiri, kiri, kiri.
Puasa di rumah. Jadi Kamu mau ngasih buka puasa yatim.
Piatu. Berapa orang? Satu. Siapa? Aku. Kinanti. Boleh. Yaudah yuk. Halo? Halo.
mungkin karena pikiran kamu sibuk justru kata kata buat ombalin aku atau perempuan perempuan lain
Harus diselesaikan.
Aku. Buka puasa bersama yuk.
Lembur, tapi ngajak buka puasa bersama.